Hingga Senin siang, mobil pengawal Setya Novanto masih tampak di pintu belakang Rumah Sakit Premier Jatinegara, Jakarta.
Rekan separtai yang menjenguk Setya Novanto menyatakan tidak tahu kapan Ketua DPR ini akan kembali.
Meskipun barang-barang milik Setya Novanto perlahan telah dibawa pulang sejak hari Minggu.
Namun rencana kepulangannya dari rumah sakit masih belum pasti.
Sejumlah pihak yang datang berkunjung menjenguk Ketua DPR RI itu mengaku kondisi Setnov masih terbaring.
Istri Setnov yang menjaga di rumah sakit pun menyerahkan sepenuhnya kepada dokter terkait apakah akan pulang hari ini ataupun tidak.
Anggota DPR RI Partai Golkar Ridwan Bae yang datang menjenguk ke Rumah Sakit Premier Jatinegara juga tidak dapat memastikan kepulangan dari Setnov.
Itu datang, salaman dengan beliau, kemudian dia coba buka maskernya.
Kita bicara mungkin kurang lebih ya 5-10 menitan lah kita bicara sama beliau.
Kita bicara banyak lah bahwa beliau sangat berharap kesehatan bisa segera pulih.
Hal itu kita tidak bicarakan, tidak kita bicarakan.
Yang kita tahu bahwa beliau masih dalam pengawasan dokter.
Tinggal dokter lah kira-kira yang akan menentukan apakah hari ini, apakah kapan, kita tidak tahu.